Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Operasi ini menjaring sekitar 10 gelandangan dan pengemis di Jakarta Timur.
Badriah, Mas. Itu Badriah tapi dia.
Meskipun potongan rambutnya beda, tapi saya
anakku kemana ya allah
dimana anakku ya allah
Ada musola.
Assalamualaikum. Ya.
Aku di mana ya Allah?
Selamat siang, Bu. Maaf, apakah Ibu melihat orang seperti dalam foto ini?
Nggak tahu, Pak. Tidak melihat. Tolong kalau Ibu melihat orang seperti dalam foto ini, Ibu
Segera laporkan ke kantor polisi terdekat. Baik, terima kasih. Ya.
Ya Allah, ya Allah, apa yang terjadi?
Ya Allah, kenapa sampai aja jadi buronan polisi?
Apa karena aku sudah mencuri bayi?
Udah dong sayang, kamu jangan sedih terus.
Kita kan udah berusaha semaksimal mungkin buat cari bayi kita.
Kita berdoa aja ya.
Gimana kalau bayi kita nggak ketemu, Mas?
Aku nggak mau kita terpisah sama bayi kita. Sayang.
Kita pasti bakal nemuin bayi kita.
Operasi ini menjaring sekitar 10 gelandangan dan pengemis di Jakarta Timur.
Jangan kabur kamu.
kamu di bawah saya gak mau di bawah
Itu Badriah, Mas.
Itu Badriah sama dia potong rambut, Mas.
Kita kantor polisi sekarang juga.
Tengah, tengah, tengah.
Kalau itu memang benar-benar Badriah.
Saya yakin sekali, Pak.
Meskipun potongan rambutnya beda, tapi saya yakin itu dia.
Baiklah, kalau begitu sekarang juga kita pergi ke panti dinas sosial.
Apa dia yang Ibu maksud?
Memang dia pakai kerudung seperti ini, tapi ini bukan Badriah, Mbak.
Baru saja ada perempuan berambut pendek berkerudung hitam lari dari sini.
Jangan-jangan perempuan itu yang dimaksud oleh ibu.
Baik, kita ke sana.
Aku ngedengar suara anak kita, Mas.
Dan aku yakin dia ada di sini.
Sayang, mungkin itu cuma perasaan kamu aja.
Lebih sekarang kita pulang.
Tahu diri kamu.
Kenapa? Maafkan aku, Kak.
Aku nggak punya cara lain, Pa.
Kamu membohongi aku dengan pura-pura hamil.
Aku terpaksa.
Aku takut kamu menceraikan aku karena aku nggak bisa memberikan kamu keturunan.
Aku menyesal tidak menceraikan kamu dari dulu.
Gara-gara kamu, sekarang aku jadi buronan polisi.
Keluar, nggak tahu diri.
Ya Allah, astagfirullah.
Gara-gara aku kamu jadi susah.
Sebentar, Pak. Saya ketemu itu.
Sebentar aja saya ketemu istri saya, Pak.
Aku pun menyadari.
Semua kesalahanku padamu.
Meninggalkanku karena tergores cintaku.
Mungkin bila saat ini aku harus.
Melupakan dirimu, jujur aku tak sanggup.
Meskipun takkan sanggup ku lewati.
Dan mungkin bila saat ini aku harus.
Melupakan dirimu, jujur aku tak.
Meskipun takkan.

meskipun takkan sanggup ku lewati

Apakah orang ini
Yang Anda maksud?
Betul sekali, Pak.
Baik, petunjuk ini sangat membantu kami.
Terima kasih, Pak. Kalau gitu kami permisi.
Kayaknya gue pernah lihat nih cewek.
Sekarang tugas kita buat tangkap nih cewek.
Karena dia aset buat kita.